Dikasih obat melalui duburnya.
Tapi bisa juga menggunakan apa yang diinginkan oleh konsumen.
Keluarga ingin dong yang di Indonesia untuk bisa lebaran bareng, berpuasa bareng.
Untuk Rans sama Dewa, mereka akan kolaborasi.
Pemirsa, ini telah terjadi kecelakaan kereta api ya, tepatnya di Cicalengka, Bandung, Jawa Barat.
Cuman yang kelihatan satu titik doang, Pak, yang ke arah ke sana nggak kelihatan.
Ini adalah jalur penerbangan yang kami peroleh dari data flight data recorder.
Dan kedengeran suaranya itu tuh bener-bener.
Paling ke tembok, ke atas atau ke bawah ya kan.
Salah satu caranya lewat promosi melalui para dubes di berbagai negara.
Atas meningkatnya minuman berenergi.
Tapi kalau one way memang di Semarangnya sendiri padat sekali.
Dilema yang tadi dikatakan Pak Satriawan.
Dengan penampil yang di bawah 30 band itu mungkin kesulitannya gimana caranya membawa karakteristik dan identitas Synchronize dengan konten yang tidak sebanyak Synchronize offline gitu.
Akhirnya terhambat karena pandemi ini.
Bekerjasama dengan Pertamina, kami menambah tadi totalnya 588 bilik perturasan dengan 22 posko.
Nah, argumen politis yang mungkin dimaksud oleh pendukung 02 adalah.
Tetapi tetap harus diambil. Mengapa ini, Pak, dilakukan?
Sekarang masyarakat atau korbannya sudah mulai angkat bicara, sudah mulai speak up.
Untuk menambah jenjang pendidikan gitu ya.
Namun jangan dicabut hingga ke akar.
Ini karena eventnya aja Asian Games.